Dan tentram. Kamu adalah penyebab kekacauan semua ini. Tapi Tante, saya bisa menjelaskan semuanya.
Anak saya ini seperti ini gara-gara pacar kamu, ngerti?
Tapi Tante, dia bukan siapa-siapa saya, Tante.
Jadi gimana, Pak?
Udah deh, Milo pikir biarin aja deh mereka pergi.
Mita, buka pintunya.
Mita, jangan buat keributan.
Dasar cewek nggak tahu diri lu ya.
Lu pikir yang selama ini ngasih lu makan siapa?
Terus lu mau kabur?
Enak aja.
Kalau lo coba-coba ngelawan, lo yang bakal gue habis.
Ngancam-ngancam suami saya.
Pak, orang ini preman.
Tunggu apa lagi? Biarkan perempuan ini pergi sama anaknya.
Papa mau nunggu kita mati?
kesempatan ini papa
Kesempatan kamu sudah berakhir.
Papa sudah tidak percaya lagi sama.
Kesempatan kamu sudah berakhir.
Papa sudah tidak percaya lagi sama kamu.
Budek ya? Nggak dengar papaku bilang apa? Pergi!
Dia orang jahat, Mas. Saya nggak mau pergi sama dia.
Kalau sampai pacar dan anak gue balik lagi ke sini,
Lo semua gue habisin.
Urusan lo.

ini urusan kamu
ini sudah sudah ini sudah
tidak harus diladenin
Masuk!
Kamu udah dong, jangan terlalu histeris begitu.
Kalau sampai tetangga dengar, ini gawat untuk kita.
Karena polisi bisa datang, Di.
Lu suka sama nih cewek?
Langkahin dulu mayat gua kalau lu berani.
Lu yang banci ya, berani ya sama perempuan.
Dika, jangan! Dika, jangan!
Dasar orang suruhan nggak tahu diri.
Mama, ini gawat, Ma. Sampai tetangga pada lihat, Ma.
Pasti ada yang telepon.
Polisi dan kita juga yang akan.
Mama juga nggak tahu ini mesti gimana. Cari caranya dong supaya kita
Mama kok senyum? Itu celaka.
Kamu sadar nggak sih situasi ini sangat menguntungkan kita?
Pak, dia Pak yang mukul Milo, Pak.
Atau aku panggilkan polisi kamu.
Ma, sampai Papa telepon polisi.
Dia pasti buka mulut dan kita juga yang susah.
Oke, gue pergi.
Tapi jangan lu anggap urusan ini beres sampai di sini.
Vino adalah cucu Papa.
Sudah, sudah, sudah.
Sekarang bawa Milo ke dalam.
Cepat.
Dan tentram. Kamu adalah penyebab kekacauan semua ini. Tapi Tante, saya
Lagi penjelasan? Anak saya ini seperti
Gara-gara pacar kamu, ngerti? Tapi Tante, dia bukan.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Milo,
Kamu yang bertanggung jawab, ngerti?
Bagaimana keadaannya, dok?
Keadaan Mas Milo baik-baik saja, Pak.
Lukanya juga tidak berbahaya, hanya luka luar.
Oh iya, Pak. Ini ada resep.
Ada dua obat yang harus ditebus.
Biar Mama aja, Pa.
Mas Milo juga harus banyak-banyak istirahat.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Mari, Pak. Silakan, silakan. Mila udah sadar. Mana bajingan itu, mah?
Ini masalah keluarga.
Ngapain juga kamu masih di sini?
Tolong tinggalkan kamar ini ya.